Gendeng, seharusnya kita teh lebih hati-hati lagi.
Untuk ngasih tahu Raden.
Takut Raden teh tambah parah lagi sakit kepalanya.
Nanti malah memperburuk keadaan Raden.
Jika aku teruskan, aku bisa terluka lebih parah.
Tak ada gunanya aku bertarung dengan Rara Santang.
Aku harus ke istana.
Pajajaran untuk memastikan keadaan Surawisesa.
Apakah ia sudah mati?
Atau masih hidup.
Ternyata dia mengelabuiku.
Mang Kosep jangan mati.
Bunda nggak mau Ujang.
Nggak ada yang nemenin.
Cepat lakukan sesuatu.
Jangan diam saja.
Gening obat Nyi Iroh teh ketinggalan.
Cepat Nyi Iroh, ambil.
Kela atuh nya. Aya-aya wae si Raden teh. Ya Allah.
Geura gancang cager.
Kau. Rai, Rai, aku mohon Rai, Rai, bebaskanlah putraku dari hukumannya.
Berbaik hatilah untuk membebaskan putraku.
Aku berjanji akan melakukan semua keinginanmu.
Karena semua keinginanku sudah terpenuhi.
Kian Santang sebentar lagi akan mati.
Dan kau juga secara perlahan kau akan mati di dalam penjara.
Tidak, tidak, Rai.
Kau boleh bunuh aku, tapi jangan bunuh putraku. Aku mohon.
Hamba datang membawa kabar bahwa Gusti Prabu Surawisesa sudah datang kembali.
Pasti putraku telah berhasil membunuh putramu Kian Santang.
Putraku Kian Santang.
Nyi Iroh, sudah jadi obatnya.
Pan Nyi Iroh mah ahli obat-obatan.
Cepat minumkan kepada.
bisa di depan rade
kami ber consortium di indonesia
Kenapa kalian menolongku?
Geuning si Raden teh poho.
Saya pendekar gendeng, Raden.
Aku pernah melihat mereka.
Dan juga mengenal mereka.
Raden kenapa, Raden?
Tuh kan jadi sakit lagi kepala Raden. Ah.
Aduh, sudah atuh.
Kalau gitu teh jangan dipikirkan ya.
Aduh, nanti bikin sakit lagi kepalanya.
Emang suka sakit kepala, Nyi.
Gak tahu namanya.
Kalau seperti ini.
Gendeng, seharusnya kita teh lebih hati-hati lagi untuk ngasih tahu Raden.
Takut Raden teh tambah parah lagi sakit kepalanya.
Nanti malah memperburuk keadaan Raden.
Apa yang terjadi pada putraku?
Ampun Gusti Ratu, Prabu Surawisesa terluka dalam pertarungan dengan sosok misterius.
Kalau begitu, cepat panggilkan Prahasini untuk mengobati putraku.
Bukankah?
Pagi ini sedang keluar bersama Walang Sungsang.
Mudah-mudahan.
Kau bicara apa?
Aku baru ingat sekarang.
Prajurit, kalau begitu panggil Nyi Iroh sekarang untuk mengobati putraku.
Ampun Gusti Ratu, bukankah Nyi Roro juga ikut kabur bersama Raden Kian Santang dan Pendekar Gendeng?
Nanda Prabu, tidak apa-apa.
Kalau begitu cepat.
Cepat bawa putraku ke kamarnya, cepat!
Aku sangat lengah sehingga bisa tertipu olehnya.
Nimas.
Biasa.
tidak ada apa apa
Aku pikir aku sudah kehilangan kamu.
Apa kamu sudah menemukan adikmu?
Tapi aku bertemu dengan seseorang bertopeng.
Yang menyerang Rai Prabu Surawisesa.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa